Untung gue berhasil hack dan hapus artikel tadi.
Sebelum Profesor Cruello atau Ngoni baca.
Sekarang aku tinggal di daerah yang ditulis tadi untuk mencari Rianti.
Terpaksa malam ini tidur di sini.
Demi menyelamatkan anak-anak monyet yang lain.

Mata papamu, bapak adikku. Kasihan kamu, Moni.
Sama kamu. Sampai-sampai dia harus bayar mata-mata. Kalau sesuai data di sini,

Kalau nggak salah.
Kamu yang ditolong sama tabib di daerah ini kan?
Kami lihat foto kamu di berita.
Iya bener, Bang.
Itu memang saya.
Ada perlu apa ya, Bang?
Kami juga pengen berobat di rumah tabib itu.
Rumah tabib itu di mana ya?
Rumah tabib itu di sebelah sana, Bang.
Itu yang paling ujung. Dia tabib yang sangat hebat. Wah, buktinya saya langsung cepat sembuh, ya kan?
Ya. Permisi, apakah kamu tabib yang menyelamatkan pemuda yang kena tusuk?